Trotoar tak sekedar pembatas jalan dan bangunan, tetapi juga diperuntukkan bagi pejalan kaki.
Areanya yang strategis dan dilewati banyak orang kerap disalahgunakan untuk aktivitas komersial liar.
Tempat parkir bahkan menjadi jalur sepeda motor dadakan.
Penataan ruas trotoar di kota besar, khususnya Jakarta, membutuhkan kesadaran semua pihak.
Berbagai upaya telah dilakukan pemerintah, seperti menaikkan level trotoar, memberi penghalang, sampai penertiban.
Tetapi semua itu belum bisa mengembalikan trotoar sebagai tempat yang layak bagi pejalan kaki.
Pedagang kaki lima dan juru parkir dadakan mengambil hak pejalan kaki melintas di trotoar.
Akibatnya, banyak trotoar di Jakarta rusak dan tidak layak dilalui.
Di lain pihak, pedagang mengaku menjalankan usaha dengan izin.
Mereka membayar untuk itu.
Iya, yang megang ini.
Kan di katanya, tapi saya juga.
Nggak tahu juga. Oh gitu. Kalau resmi berarti ada biaya.
Retribusinya ya? Retribusi bayar.
Bayarnya sebesar berapa? 30.
Trotoar yang baik dan aman bagi pejalan kaki minimal memiliki lebar 1,5 meter.
Jika ada lampu jalan atau rambu lalu lintas, lebar trotoar akan ditambah minimal 60 cm.
Kondisi trotoar di kota besar, termasuk Jakarta,
Lebarnya hanya untuk satu pejalan kaki saja.
Itu pun dengan kondisi trotoar yang rusak.
Dan bisa membahayakan terutama untuk kaum disabilitas.
Koalisi Pejalan Kaki sebenarnya sudah sangat banyak sekali mengingatkan.
Baik itu para pengendara, baik itu juga pemerintah.
Karena pemerintah sebagai regulator itu juga harus konsisten.
Yang pertama adalah trotoar di ibu kota atau di Jakarta.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan meneruskan upaya pengembalian fungsi trotoar.
Pemerintah akan melibatkan polisi Pamong Praja.
Bina Marga, dan Dinas Perhubungan untuk memetakan kendala penertiban.
Pembenahan serta relokasi pedagang juga harus diperhatikan.
Dengan menyediakan lokasi usaha yang memadai.
Mungkin kalau dari pihak Bina Marga.
Membangun trotoar itu beserta kelengkapannya.
Kelengkapan dalam artian trotoar tersebut bisa digunakan oleh teman-teman dari yang disabilitas.
Yang berkursi roda dan yang menggunakan tongkat.
Beberapa trotoar akan difungsikan sebagai tempat pejalan kaki.
Sekaligus tempat berjualan.
Lagi-lagi, keselamatan dan kenyamanan pejalan kaki harus menjadi prioritas utama.
Raff Raff Kahvi, Jakarta.